Saudara, Polda Jawa Barat menyatakan Pegi Setiawan alias Perong adalah tersangka terakhir kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon yang tertangkap.
Dua nama lain yang masuk daftar pencarian orang atau DPO adalah nama fiktif.
Sebelum menangkap Pegi, polisi merilis 3 tersangka yang masih buron dari total 11 tersangka pembunuhan Vina dan Eki.
Namun Polda Jawa Barat menyebut tersangka bernama Andi dan Dhani hanyalah karangan dari tersangka yang telah ditangkap.
Para tersangka yang telah ditangkap disebut memberi keterangan yang berbeda-beda kepada penyidik.
Tersangka semua bukan 11 tapi 9.
Untuk itulah kami selama ini meyakinkan bahwa lima keterangan berbeda dari tersangka itu ada yang menerangkan tiga.
Ada lagi menerangkan tiga dengan nama berbeda.
Setelah kami melakukan penyidikan lebih mendalam.
Yang disebutkan selama ini itu hanya asal sebut.
Namun apabila nanti di kemudian hari muncul tersangka lagi, ya kami akan periksa.
Menurut polisi, faktor sulitnya menemukan Pegi Setiawan karena ia sempat mengganti identitasnya dengan mengubah nama menjadi Robi Irawan.
Ditambah adanya pernyataan bahwa ayah kandung Pegi Setiawan.
Memperkenalkan Pegi kepada warga sekitar sebagai keponakan bernama Robi Irawan.
Selain itu, saudara, pada tahun 2016 hingga Volume. Assalamualaikum warahmatullahi
Pegi Setiawan sempat pindah tempat tinggal dari Cirebon ke Katapang, Kabupaten Bandung.
Hal ini yang menurut polisi menjadi faktor sulitnya menemukan Pegi Setiawan.
Penyidik dari Polda Jawa Barat akhirnya resmi menetapkan Pegi Setiawan alias Perong.
Sebagai tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon tahun 2016 silam.
Berdasarkan keterangan para saksi, Pegi berperan mulai dari menyuruh mengejar,
Memukul hingga melakukan tindak asusila pada korban.
Polisi menyebut Pegi meninggalkan Cirebon menuju Bandung, Jawa Barat.
Dan tinggal bersama ayah kandung dan ibu tirinya di kawasan Katapang.
Saat tinggal dengan ayahnya, Pegi mengaku sebagai keponakan dan disebut sudah mengganti nama menjadi Robi.
Selain tidak ada pelaku lain yang berani menyebut nama Pegi.
Siasat Pegi mengganti nama diyakini polisi jadi sebab alotnya penyidik dalam menangkap satu DPO kasus pembunuhan Vina.
Polisi menegaskan tidak ada salah tangkap terhadap Pegi dalam kasus ini.
Kemudian yang terkait salah tangkap semua sudah diuji di pengadilan.
Jadi apa pun keterangan yang dulu sudah pernah disampaikan oleh para pelaku.
Bahkan sampai ke tingkat kasasi.
Sementara air mata Kartini, ibu Peggy, menetes mendengar keterangan polisi.
Yang menyebut anaknya sebagai tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun silam.
Kartini akan melawan penetapan tersangka Pegi.
Ia yakin anaknya tak bersalah.
Penangkapan DPO Pegi mendapat respon dari kuasa hukum keluarga Vina.
Namun kuasa hukum keluarga Vina yakin Pegi yang ditangkap adalah betul pembunuh Vina.
Itu hak hak hak dia saja.
Mau dia mengaku bukan sebagai pelaku atau rela dihukum mati, itu hak dia.
Nanti biar kuasa hukumnya yang membela, memberikan pembelaan terhadap dia.
Kalau masalah bersalah atau tidak, kita yakinkan dia adalah Peggy yang seperti keyakinan pada privilege hari ini.
Dengan ditetapkannya sebagai tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 8 tahun silam,
Pegi Setiawan dijerat dengan pasal pembunuhan berencana.
Dengan ancaman pidana penjara seumur hidup atau maksimal hukuman mati.